Fenomena astronomis gerhana bulan total yang berlangsung pada 8 November.
Menjadi gerhana bulan total yang bisa diamati di wilayah Indonesia hingga 1035 hari.
Peneliti Organisasi Riset Penerbangan dan Antariksa,
Badan Riset dan Inovasi Nasional menyampaikan.
Gerhana bulan total baru kembali teramati di Indonesia pada tanggal 8 September 2000.
Adapun fenomena ini berdampak pada peningkatan ketinggian pasang air laut maksimum.
Akibat gaya gravitasi bumi yang menarik bumi ke arahnya termasuk air laut.
Bulan purnama, baik itu gerhana atau tidak, itu selalu terjadi pasang purnama.
Jadi pasang purnama itu pada saat permukaan air laut itu sangat tinggi atau maksimal. Nah,
Ini juga pada saat gerhana bulan total.
Itu juga kenaikan air muka laut juga akan sangat tinggi.
Sehingga mungkin bagi masyarakat yang berprofesi sebagai nelayan.
Atau pelaut mungkin bisa menghindari untuk berlayar saat malam hari.
BMKG Stasiun Geofisika Bandung juga menggelar pengamatan gerhana bulan total pada Selasa 8 November ini.
Dalam proses pengamatan gerhana bulan total, BMKG Stasiun Bandung menggunakan teropong khusus.
Proses pengamatan gerhana bulan total ini terbuka untuk umum.